Lamun Abah Rama keur galau pasti ngalawak. Ngalawak wae sia.
Bro, saya mah tidak melawak. Orang sedih dibilang melawak. Cuman saya tidak mau menangis, tidak.
Mau hujan gitu loh. Terus kunaon atuh? Si teh manis teh mergokin saya lagi berduaan sama.
Ece ece. Astagfirullahaladzim. Jangan Tapi itu uang kamu, nak, kamu buat kamu aja. Ya. Enggak, Tante.
Reva tetap mau bantu tante. Dan.
Tante. Orang yang baik sama Reva dan menyayangi Reva kayak anaknya sendiri.
Perempuan. Tapi dengan adanya Reva.
Bangga, Mama bahagia sama kalian berdua.
Gue makin gak yakin dengan Bang Kobar.
Dia makin ke sini makin nggak pantas jadi godfather atau backingan kita.
Dia sekarang udah cemen.
Udah kalah sama Abah, udah kalah sama Boy lagi.
Terus apa yang kita banggain dari dia?
Itu yang gue pikirin.
Menurut gua, Bang Kobar itu udah gak cocok jadi backingan kita.
Sama sekali nggak cocok.
Gimana menurut lo semua?
Mendingan kita cari backingan baru.
Apa ini?
Kebetulan Bang Kobar datang di waktu yang tepat.
Abang tahu kalau kita udah ngerespek lagi sama Bang Kobar.
Kita mau cari backingan yang baru.
Bang Kobar udah gak usah lagi muncul di sini.
Kurang ajar kalian.

biar lana tahu

jahan apa apa aja sih
Tidak aktif euy HP-na. Aduh, bisa gaswat ini teh.
Perasaan di luar mah cerah.
Wah, lieur pikiran oge.
Bah, kunaon muka meni mendung gitu? Mendung bukan berarti hujan.
Brother. Lamun Abah Rama keur galau pasti ngalawak. Ngalawak wae siapa mah. Bro, saya mah tidak melawak, orang sedih di.
Dibilang melawak, cuma saya tidak mau.
Menangis, tidak mau hujan gitu.
Manis teh mergokin saya lagi berduaan sama ece.
Jangan pikir seperti itu juga. Saya teh berdua sama Ece itu karena saya mau menolongi.
Saya niat nolongin eta ece ya, lagi mau diperes sama laki botak anu serem pisan ya.
Mau dipecahin kaca mobil, nak?
Saya mah cuma mau niat mau nolong. Tapi si teteh manis teh sudah cembukur buta, bro.
Tapi Abah teh sudah coba jelasin sama Teh Manis.
Ya itu dia, si teh manis teh sudah cemburu buta ya, cembokur ya susah.
Namanya juga perempuan kalau udah pakai hati teh. Kalau kata orang sekarang.
Apa ya baper, baper, la wafer neng naon. Kieu, Bah. Ceuk saya mah biarin saja dulu teh manis teh ya.
Ikan berenang kamu teh. Ini mau jalan kumaha? Mendung. Mendung bukan berarti akan turun hujan wadada.
Bah, daripada Abah galau suralau ya, mendingan Abah ikut sama kita belanja onderdil ya. Soalnya.
Ini bengkel sudah kosong, tidak ada stok. Sok aja lah tiluan sana sok. Tidak bisa, kita semua harus berangkat.
Karena yang mau dibelanjain itu banyak. Bah, udah ayo udah ikut lah daripada abah galau di sini di bengkel.
Ayo cepet. Oh, nu nyekelannya. Oh, ayo tuh, Bah. Ya udah tuh kalau saya mah nggak suka kalau dipaksa. Ayo, tapi sekedar Sardung. Saya baru ingat motor saya rusak, saya betulkan dulu ya sekedar ya. Eh, lila deui wadadan. Lila. Lila. Udah. Lain motor si Abah oge keur di kumaha. Motor saya aja lah sekalian ya.

Eh, Bah, si Komar, Bah. Bah. Oh, kunaon teh astagfirullahaladzim khawatir pisan, Bro. Waduh. Bos, stop, stop, stop. Kela Kela, kela, kela, kela, kela, kela, kela. Eh, Bah, awas. Eh, Bah, bah, bah.
Jangan dulu, eh. Itu jangan-jangan jebakan, Bah. Bahaya ya. Jebakan naon sih?
Lah. Abah, kita teh harus waspada si Kobar teh pan deket dengan anak-anak Black Cobra. Siapa tahu anak-anak.
Black Cobra teh nyarumput di dieu. Tah, biasanya mah orang sok rumput. Naon sih eueuh saha, brother?
Tidak ada siapa-siapa lah.
Kalau ngejebak mah nggak ada orangnya. Cek heula lah. Aman we lah. Eh, Bah, Bah. Ingat, Bah.
Si Kobar teh kan jahat, si Abah teh kumaha? Walaupun brother, tah lupa kisah Rasulullah baheula. Hah? Pas dia.
Dijahatin sama orang pas lagi mau ke masjid diludahin. Eh, malahan tuh orang.
Ngejahatin sakit. Kalau dijenguk coba sama Rasul. Kita nggak boleh.

Abah, Abah ngapain Om Kobar sampai pingsan kayak gini?
Tuh si Neng mah nya menganggap remeh Abah.